Saya jawab saja, saya bukan lurah.
Saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Ternyata Pak Lurah itu kode.
Tapi perlu saya tegaskan.
Saya ini bukan ketua umum parpol, bukan ketua umum partai politik.
Rabu pagi, Presiden Joko Widodo angkat bicara terkait istilah Pak Lurah yang sering disematkan pada dirinya oleh para politikus bila.
Jokowi menegaskan dirinya bukan Pak Lurah.
Melainkan Presiden Republik Indonesia.
Dan tak ikut campur dalam penentuan capres-cawapres masing-masing parpol dan juga koalisi.
Adapun Ketua Umum Partai Nasdem.
Surya Paloh memberikan tanggapan terkait hal ini.
Menurutnya, Jokowi hanya bercanda saat menyinggung soal panggilan Pak Lurah.
Tidak ada hal yang luar biasa juga.
Kalau ada ya barangkali perumpamaan.
Semua pelaporan harus atas perjuangan Pak Lurah.
Saya pikir hanya sebagai sebuah joke saja.
Ada sense of humor bagus juga di negeri ini.
Hal senada juga disampaikan oleh Budi Ari.
Selaku Ketua Umum Kelompok Relawan Pro Jokowi atau Projo.
Budi menilai statement Presiden Jokowi hanya untuk mencairkan suasana agar tidak tegang.
Pasti rame yang awal pidato pembukaan kamu. Ya, udahlah.
Semuanya kan untuk mencairkan suasana supaya jangan terlalu tegang lah.
2024 ini kan kita harus jaga persatuan nasional kita.
Boleh berbeda tapi satu.
Sebelumnya ramai isu dukungan Golkar dan PAN bergabung ke koalisi Gerindra dan PKB.
Atas izin dan restu dari Presiden Joko Widodo.
Istana dianggap turut cawe-cawe dalam dukungan ke Prabowo.
Namun hal ini dibantah oleh Zulkifli Hasan.
Yang menyatakan tidak ada arahan atau campur tangan dari Jokowi.
Apakah sudah ada persetujuan Pak Jokowi?
Dari Presiden tidak ada arahan.
Jadi ini putusan kita bersama bareng-bareng.
Ya, jadi sama sekali tidak ada arahan dari Pak Jokowi.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani membenarkan pernyataan Jokowi.
Tentang nihilnya restu presiden dalam konstelasi politik saat ini.
Termasuk dukungan kepada Prabowo.
Pak Jokowi tadi kan sudah ngomong.
Nggak ada lurah-lurahan.
Yang murah itu siapa?
Jadi jangan bawa-bawa Pak Lurah, jangan bawa-bawa presiden.
Karena ini adalah ranah partai politik.
Muzani menegaskan dukungan lahir dari pertimbangan.
Lingkup internal partai politik masing-masing.
Liputan CNN Indonesia.